Hawa murniku telah pulih kembali.
Sekarang saatnya aku pamit, Kek.
Aku akan mencari mustika merah delima.
Batur mah mau menyembuhkan, ini malah menyakiti.
Ini mesti diajar serius ini mah.
Lebih baik kau diam atau ikut kami.
Nyi Iroh harus ikut kamu. Memangnya Nyi Iroh apanya kamu?
Kamu naksir sama Nyi Iroh ya?
Yeuh, jangan suka main pedang-pedangan. Nyai mah.

Kenapa kau diam saja? Enyah dari hadapanku. Baik, Ayahanda. Sabarlah, Kanda. Aku sedih, Kek.
Dengan wajahku yang seperti ini.
Tidak mungkin ada keluarga yang mau mengakuiku sebagai Kian Santang.
Raden jangan putus.
Asa dari rahmat dan pertolongan Allah. Insya Allah wajah Raden akan kembali. Mohonlah pertolongan.
Kepada Allah. Bagaimana caranya, Ki? Raden harus berupaya menemukan obatnya. Mustika Merah Delima.
Mustika itu dikuasai oleh Ratu Siluman Raja Wali, penguasa Gunung Tangkuban Perahu.
Mustika merah delima itu selain dapat mengembalikan wajah Raden, tetapi akan
Mengembalikan seluruh kekuatan dan ilmu-ilmu Raden yang sempat hilang akibat Argadana.
Betulkah itu? Insya Allah.
Hawa murniku telah pulih kembali. Alhamdulillah. Sekarang saatnya aku pamit, Kek. Aku akan mencari.
Mustika Merah Delima. Dan semoga Ratu Siluman Raja Wali berkenan memberikannya kepadaku.
Hati-hati, Raden. Aku pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.